Reina dengar kalau Elsa itu masuk penjara.
Emang tahu arti penjara?
Aku pernah jelasin soal penjara ke Rena.
ya udah mendingan sekarang kita pulang aja
Supaya Tante Frozen.
Baik aja di sana.
Supaya Tante Frozen.
Nanti bisa jalan-jalan lagi sama Rena.
Yuk sekarang makan aja dulu.
Terus diomelin sama papa.
Ncus suapin deh.
Aku udah kenyang, Cus.
Aku mau ke kamar aja deh.
Udah kalau udah kenyang.
Ncus temenin ke kamar aja yuk.
Aku mau sendirian aja.
Ya ampun gemoy.
tapi ga terserah
Tega juga ngeliat gemoy.
Kasih tau Andin aja deh.
Kenapa selalu aja kamu begini, Elsa?
Tampak lemah dan menyedihkan di depan aku.
Tapi aku gak akan lagi terperdaya sama kamu.
Bagaimanapun keadaan kamu.
Aku gak akan pernah bisa balik lagi sama kamu, Sa.
Hatiku sudah hancur.
Memang benar, kamu bukan anak kandung Bu Sarah.
Pasti ini sangat berat buat kamu.
Menjalani semua ini dari kamu kecil.
You are a very strong lady.
Kamu perempuan yang sangat kuat, Andin.
Tapi untungnya kan sekarang Tuhan udah ngasih mama mertua yang baik.
Yang sayang sama menantunya seperti anaknya sendiri.
Tapi aku sekarang jadi kepikiran Elsa sih.
Elsa dapat hukuman berapa lama ya?
Aku aja 4 tahun.
Pasti berat banget buat dia.
Dan mama juga.
Mama saya memberikan pengakuan kalau dia ternyata.
Menutupi semua kebohongan Elsa selama 4 tahun.
Mama pasti akan dapat hukuman juga ini.
Ya.
aku mau pergi
Udah, udah. Udah ya.
Kamu gak usah terlalu pikirin itu.
Kita ikuti aja semua prosesnya ya.
Kan apa yang udah dilakukan sama Elsa sama Mama Sarah itu kan pasti ada konsekuensinya.
Hal ini justru bisa jadi pelajaran buat kita untuk tidak melakukan hal yang bodoh.
Hanya untuk melindungi orang yang kita sayang.
Ya mungkin salahnya mama terlalu.
Terlalu mencintai Elsa dan akhirnya memilih jalan yang salah.
Dengan cara seperti ini.
Ya, kita sama-sama berdoa aja.
Semoga semua proses ini bisa berjalan dengan baik dan.
Proses hukum berjalan dengan lancar dan kita percayakan saja kepada yang berwajib.
Ya, Elsa dan Bu Sarah.
Bisa mengikuti dan juga.
Menjalani hukuman sesuai dengan yang ditentukan.
Maafin Din kalau ganggu.
Gue mau ngasih tau lo tentang Rena.
Nggak sengaja denger obrolan gue sama Kiki tentang Elsa yang di penjara.
Jadi tadi kan gue lagi ambil makan siang buat Rena di dapur.
Terus ternyata Rena kedengeran obrolan gue sama Kiki.
Gue gak tahu kalau Rena nyusulin gue ke dapur.
Terus sekarang dia jadi murung gitu.
Makan siangnya aja nggak habis.
Yaudah kalau gitu sekarang gue pulang ya.
Mirna sama Kiki keceplosan cerita soal masa Elsa di penjara.
Ya Allah, Mirna.
Kenapa dia bisa ngomong hal begitu di depan Reina sih?
Iya, Mirna sama Kiki tuh mungkin nggak sengaja, Mas, ngomong masalah tentang Elsa.
Dan Reina dengar kalau Elsa tuh masuk penjara.
Emang tahu arti penjara?
Aku pernah jelasin soal penjara ke Rena.
ya udah mendingan sekarang kita pulang aja
Kenapa Rena bisa sampai dengar?
Kalian bicara itu di depan anak kecil.
Pak Bos, saya benar-benar minta maaf, Pak.
Jadi tadi saya lagi mau ambil makan siangnya Rena di dapur.
Terus sambil ngobrol sama Kiki, ternyata Rena susulin saya, Pak.
Ya tapi tetap aja kalian tuh harus hati-hati.
Lihat dong di situ ada siapa.
Saya benar-benar nggak tahu kalau Rena bakal susulin saya ke dapur, Pak.
Udah, kamu tenang.
Marahin Mirna nggak akan menyelesaikan masalah.
lebih baik kita berdua
Lebih baik kamu sama Andin masuk ke kamar sana.
Bicara sama Rena.
Ya, Rena di mana?
Rena di kamar.
Tadi mau ditemenin tapi renanya nggak mau.
Ya udah, mama istirahat ya.
Rena biar aku sama Andin yang bicara.
Hei, anak mama.
Sepi banget loh rumah.
Karena Rena nggak di luar, Rena di kamar.
Kamu ngapain di kamar?
Papa mama baru pulang, nak.
Apa benar Tante Frozen di penjara?
Mama jangan bohong ya.

Ancus bilang Tante Frozen nakal.
Tante Frozen nakal.
Makanya Tante Frozen harus di sana.
Aku kasihan sama.
Mama juga kasihan.
Tante Frozen sedih nggak di penjara?
Tante Frozen nangis gak di penjara?

Itu aku mau bikin sesuatu buat Tante Frozen.
Biar Tante Frozen gak nangis terus.
Papa sama mama bantu ya.
Iya, Papa bantu, nak.
Apa mau bantu ya?